Ada yang pengangguran.
Heh, bukan pengangguran tahu, seniman.
Iya seniman, tapi emang jarang dapet jobnya sih.
Di rumah berantem.
Di jalanan berantem.
Sekarang di hutan aja berantem.
Gak malu tuh sama monyet tuh liat-liatin tuh.
Jangan kayak gitu dong.
Gak usah ke sana sana kali.
Ngomongnya.
Mantannya mama dong ya.
Ya udah deh, kita pulang aja.
Takut sama monyet, Nong.
Kalau kita nggak mau hal buruk terjadi sama keluarga kita.
Kita harus sebut.
Oh gitu ya, Boy?
Itu artinya kita berlindung sama Allah, Pa.
Biar nggak terjadi hal buruk sama keluarga kita.
Iya benar itu, Boy.
Papa juga tahu sebenarnya.
Cuma tadi lupa aja.
Maklum lah, Boy.
Kayaknya mama beneran.
Kalau kita muter-muter terus.
Apa kamu gak takut?
Kalau kita juga kesasar.
Papa tenang aja.
Boy udah hafal jalan di sini, Pa.
Soalnya Boy sering banget hiking di sini.
Kapan kamu pernah ke sini?
Ya ampun, Papa.
Papanya aja yang nggak nge.
Kalau Boy minta izin.
Makanya jangan sibuk sama kerjaannya.
Bapak ingat sekarang.
Papa cuma lupa aja, Boy.
Udah dua kali ya lupa ya.
Iya, mudah-mudahan jangan tiga kali ya.
Kayaknya kita harus cari mama deh.
Kita ke situ deh, Tante.
Dari tadi kamu ngomongnya kayaknya di situ.
Kayaknya dari sana lagi.
Kayaknya dari sana lagi.
Terus nggak karu-karuan yang ada kita nyasar tahu.
Kamu tuh harus tahu dong.
Tante tuh udah capek nih.
Kayaknya itu suaranya si Boy sama papanya.
Iya, suaranya si Boy sama.
Itu kayak suara mama kamu.
Kayaknya suaranya dari arah sana.
Jatuh lagi tante.
Mendingan kita turun aja daripada jatuh.
Mama di sini, Papa.
Mama seneng ketemu sama Boy.
Kamu tau gak, Mama tuh udah ketakutan.
Mama nyasar tau.
Untung aja kalian.
Bisa nemuin mama.
Mama udah takut banget, gak tahu harus gimana.
Sampai-sampai tau gak?
Sampai-sampai mama itu berdoa.
Lo sama Allah minta tolong tahu.
Boy, Boy makasih ya.
Aku seneng banget kamu nyariin aku.
Kalau kamu gak nemuin aku sama Tante Marisa.
Kita gak akan bisa ketemu sama kamu lagi.
Kita akan nyasar terus ya, Tante ya.
Makasih ya, Boy, udah nyariin aku.
Gue ke sini nyari nyokap gue, bukan nyari lo.
Seneng udah ketemu sama Boy.
Jauh lebih bisa jawab.
Iya kan jauh, Tante. Kita ngapain di sini?
Dia udah ngebohongin papa.
Bilangnya mau ada pemotretan.
Ternyata nyusulin kamu ke sini.
Ini.
Nah, dia tuh kesasar di hutan.
Itu pasti ganjaran dari Allah.
Karena udah bohongin suami.
Udah gak nurut suami.
Jangan kayak gitu, maafin mama dong.
Kilap kan gak sengaja ya.
Gak sengaja apa sih, Ma?
Papa tuh udah ceritain semuanya ke Boy.
Niat mama sama Adriana ke sini.
Mama kok tega banget sih sama Boy?
Abis mama itu.

Mau kalau.
Kamu itu pacaran sama si.
Hah? Boy, kamu gak pacaran?

Boy itu gak pacaran sama Reva, Ma.
Boy itu ke sini.
Buat menjalin persahabatan Boy sama geng serigala, Ma.
Biar nggak ada permusuhan lagi.
Kamu bohong, Boy.
Kamu kan berduaan tuh sama Reva.
Lagian kenapa sih, Ma?
Boy ini kan udah gede.
Biarin aja. Selama nggak macem-macem.
Kok mama tahu?
Punya charmer kayak gini.
Gak bisa jaga mulut sih ah.
Berarti yang semalam itu pakai kupluk mama ya?
Kamu pinter.
Tapi kan untung loh, Boy, ada mama.
Ntar kamu pacaran berduaan tuh.
Bisa kebablasan.
Cuma buat beli susu jahe buat teman teman Boy.
Oh, tau gitu.
Tapi yang jelas mama seneng.
Kamu gak pacaran kan sama Reva, bener kan?
Pokoknya kamu dengerin ya.
Pokoknya mama gak akan pernah setuju.
Kalau kamu pacaran sama Reva.
Kamu kalau milih pacar itu.
Harus yang benar, harus yang baik.
Ya, jangan asal-asalan.
Alah, kayak mama bisa aja.
Milih pacar yang bener.
Dulu, Boy, sebelum Mama.
Untuk ketemu papa. Pacarnya mama nih aneh-aneh.
Ada yang preman lah.
Ada yang pengangguran.
Bukan pengangguran tahu, seniman.
Iya seniman, tapi emang jarang dapet jobnya sih.
Di rumah berantem.
Di jalanan berantem.
Sekarang di hutan aja berantem.
Gak malu tuh sama monyet tuh, lihat.
Di atas pohon.
Apaan sih? Jangan kayak gitu dong.
Gak usah ke sana sana kali.
Ngomongnya.
Mantannya mama dong ya.
Hah? Kamu ikut-ikutan lagi.
Ya udah deh, kita pulang aja.
gak usah kesana kesana kali
Aku.
gak mau nyak
gak mau nyak
Sampai jumpa.
gak mau nyak
Aku.
Sampai jumpa.